Menciptakan industri yang kuat di Indonesia butuh kerjasama dari banyak pihak.
Sabtu pagi tadi, Indonesianisme Summit 2017 bertema Memenangkan Industri Indonesia resmi dibuka.
Sebagai langkah nyata membangun industri Indonesia dengan melibatkan pemerintah, korporasi, serta institusi pendidikan.
Ikatan Alumni Institut Teknologi Bandung menggelar Indonesianisme Summit 2017 di Grand Sahid Jaya, Jakarta Pusat.
Forum yang dibuka sekitar pukul 10 pagi ini menghadirkan tokoh-tokoh pemerintah.
Di antaranya Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan, Sekretaris Kabinet Pramono Anung,
Menteri Pariwisata Arief Yahya hingga Wakil Menteri ESDM Archandra Tahar.
Hingga sore nanti akan ada banyak menteri pemateri yang hadir menyampaikan ide serta capaian-capaian mereka di bidang perindustrian.
Saya tidak boleh tidak menyebut atau harusnya saya menyebut pertama, tapi kalau enggak.
Untuk mengetahui jalannya
Indonesianisme Summit 2017, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Dea Yujian.
Yang akan melaporkan dari Grand Sahid Jaya Jakarta.
Jihan, bagaimana berlangsungnya acara Indonesia Summit 2017 yang berlangsung sejak pagi hingga siang ini, apakah masih berlangsung?
Ya, selamat siang Aldi.
Dan memang sampai saat ini agenda Forum Indonesianisme Summit 2017 masih berlangsung.
Dan meskipun saat ini sedang dalam kondisi istirahat atau break,
Namun Anda harus tahu, Aldi dan juga pemirsa, bahwa ada sekitar 700 peserta lebih yang datang tidak hanya dari Ikatan Alumni Institut Teknologi Bandung saja.
Melainkan juga dari berbagai alumni universitas di Indonesia.
Dan berbicara soal agenda Indonesianisme Summit 2017, agenda ini digelar sudah kali kedua setelah tahun sebelumnya ini.
Tahun 2016 juga sudah diselenggarakan dan berhasil mendatangkan atau menghadirkan 7 orang menteri kabinet kerja.
Beserta Panglima TNI pada saat itu ada Gatot Nurmantyo.
Dan saat ini di belakang saya memang sedang break begitu.
Tapi setelah ini akan diselenggarakan lagi sekitar pukul 1 waktu Indonesia Barat dengan agenda selanjutnya.
Ini ada fokus group discussion.
Dan dari Ikatan Alumni Institut Teknologi Bandung ini sendiri memang mengangkat tema yang sangat menarik.
Ya, ini ada militansi memenangkan industri.

Jihan, militansi memenangkan industri Indonesia.
Nah, tadi Anda telah mengikuti rangkaian acara dari pagi hingga siang hari ini.
Sebetulnya dari pemaparan-pemaparan dari narasumber yang hadir di sana.
Bagaimana ini strategi Indonesia yang digunakan untuk memenangkan persaingan industri saat ini?
Ya Aldi, memang setelah dibuka sejak pukul 10 waktu Indonesia Barat tadi pagi.
Secara langsung yakni oleh beberapa tokoh dari kementerian.
Ada Arief Yahya, kemudian ada juga Menko Kemaritiman, yakni Luhut Binsar Panjaitan dan juga Sekretaris Kabinet.

selain ada arief riyahya kemudian ada juga menko kemaritiman

Jika berbicara tentang militansi memenangkan industri Indonesia ini.
Mendorong kontribusi dan kekuatan kemakmuran ekonomi Indonesia. Ini ada banyak sekali caranya.
Salah satu isu yang sangat disoroti pada
Agenda Forum Indonesianisme Summit 2017 ini, yakni adalah bagaimana militansi bangsa Indonesia tersendiri.
Begitu menghargai karya-karya anak bangsa, tidak hanya dari sektor industri saja.
Melainkan memang dari berbagai sektor lainnya.
Sementara kita tahu bahwa ada banyak sekali terjadi bahwa karya-karya anak bangsa ini.
Kerap kali lebih dihargai di negeri orang, tidak di negeri sendiri.
Dan ini ajang Indonesianisme Summit 2017 ini menjadi salah satu.
Forum ini tepat untuk menyatukan tidak hanya dari pemerintah saja.
Namun juga dari akademisi dan tentunya dari korporasi.
Karena di sini Aldi dan juga pemirsa,
Sejak pagi tadi saya melihat ada banyak sekali karya-karya anak bangsa yang tidak hanya mengikuti korporasi.
Tapi juga secara individu yang dipajang di sini dan bahkan disaksikan langsung oleh Bapak Menteri, Bapak Seskab.
Dan juga Bapak Menko yang menunjukkan bahwa memang Indonesia harus lebih meningkatkannya lagi.
Apresiasi terhadap karya-karya anak bangsa.
Mengapa? Agar penghargaan dan juga militansi terhadap industri Indonesia ini dapat meningkat.
Baik, Dayu Jihan, seperti acara masih berlangsung, selamat mengikuti kelangsungan acara selanjutnya.
Produser lapangan CNN Indonesia Diayu Jihan melaporkan dari Indonesianisme Summit 2017 dari Grand Sahid, Jakarta.